Badan Pemenangan Nasional Paslon 2 serius menggarap suara Jawa Tengah.
Demi memperkecil jarak elektabilitas Jokowi dan Prabowo.
BPN bahkan yakin ada pergeseran suara dari pemilih Jawa Tengah.
Yang bisa beralih ke pasangan Prabowo Sandi.
Keseriusan menggarap pemilih Jawa Tengah dibuktikan dengan rencana Capres Prabowo Subianto.
Yang akan berpidato pertama kalinya dan berkampanye pada 15 Februari mendatang.
Di Semarang, Jawa Tengah.
Berpidato itu kan Pak Prabowo di mana saja.
Karena di Semarang kebetulan ada kegiatan, ya sekalian di situ ada pidato beliau.
Biasa saja beliau di banyak kesempatan, ya biasa pidato, memberi arahan, ceramah.
Ya namanya juga Prabowo tiap hari baca buku.
Jadi buku yang dibaca ini kan perlu juga disampaikan gagasan dan ide pengetahuannya.
Buat masyarakat, khusus bagi kader-kader Partai Gerindra.
Artinya apakah memang betul dengan berpidato di jantung pertahanan lawan di Semarang, Jawa Tengah?
Besok hari Jumat itu.
Sebagai simbol Pak Prabowo dengan serius akan menggarap suara di Jawa.
Ya kalau serius sudah pasti serius dong, kita harus serius.
Begitu juga kubu lawan kan serius katanya mau masuk Jawa Barat.
Kita persilahkan, yang penting semua dengan mekanisme dan aturan yang ada.
targetnya berapa sih bang di jawa tengah
Kalau yang kemarin kan kemenangannya itu Pak Jokowi hanya kemenangannya.
2014 Pak Prabowo 20%, Pak Jokowi hampir 70%.
Kalau ini targetnya?
Kan kita lihat kemarin pilkada, ya.
Pilkada kemarin kan selisihnya sudah sedikit.
Kita nggak perlu menang banyak-banyak.
Di Jawa Tengah menang tipis juga kita bersyukur ya.
Bisa mendekati angka kemenangan juga udah luar biasa.
Tapi kita akan berusaha dengan cara yang baik lah.
Tapi tidak ada target angka sendiri, Bang?
Ya, angka yang kita targetkan kita bisa menang di Jawa Tengah.
Ya tentu kita harus realistis, tidak mungkin bisa menang dengan angka yang luar biasa ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.